Pak Bupati, ini anggota Bapak.
Ini anggota Bapak menggugat.
Mamanya ini dia Pak, anggota Bapak Asmaul Husna, pegawai negeri sipil.
Ini ya digugatnya mamanya si.
Inilah video viral yang memperlihatkan petugas dari Pengadilan Negeri.
Takengon, Aceh Tengah bersama AH sebagai penggugat.
Yang tak lain adalah anak kandung dari tergugat Al-Kautsar.
Pemilik rumah yang berada di Desa Bilang Kolak 2, Aceh Tengah, Aceh.
Anggota Bapak Asmaul Husnah, Pak, menggugat rumah mama saya.
Diketahui penggugat adalah AH, wanita 47 tahun.
Merupakan sebagai pejabat di daerah tersebut.
Penggugat meminta pihak pengadilan untuk segera melakukan eksekusi.
Terhadap rumah yang kini ditempati oleh ibu serta empat orang adiknya.
Karena penggugat menganggap rumah tersebut telah diserahkan AH.
Oleh almarhum ayahnya.
Mendapat gugatan dari anak kandungnya itu, Al-Kautsar.
Yang sudah berusia 71 tahun ini.
Hanya bisa pasrah.
Karena ia tak pernah menyangka anak kandungnya sendiri.
Yang telah ia besarkan dan menyekolahkan.
Dengan tega melakukan gugatan dan mengusir dirinya dan adik-adiknya.
Dibilangnya kami menumpang dalam rumahku ini semuanya.
Ini rumah Ibu.
Ya, ini rumahku.
Ku bikin rumah ini.
Ini anggota Bapak menggugat.
Anggota Bapak Asmaul Husna, pegawai negeri sipil.
Ini ya digugatnya mamanya si tua ini.
Alkautsar bersama empat anaknya yang lainnya.
Berharap Pengadilan Negeri Takengon untuk menolak gugatan oleh penggugat.
Yang tak lain anak kandungnya sendiri.
Dan berharap mengembalikan sertifikat rumah tersebut kepada Ibu Alkausar.
Supriyadi, Aceh Tengah, Aceh.
Menggugat rumah mama saya. Ini mama saya. Mana mamaku tadi? Itu mamaku.